Rumah Sakit Umum Daerah Gunawan Mangunkusumo Ambarawa Kabupaten Semarang.
Oh, nggih, siap, siap. Terkena dampak rentetan gempa di Ambarawa dan Kota Salatiga yang terjadi sejak Sabtu lalu.
Sedikitnya 31 bangsal atau ruangan di RSUD Ambarawa mengalami keretakan.
Untuk kepentingan keamanan dan keselamatan, bangsal tersebut terpaksa dikosongkan dari pasien.
Sebelumnya, gempa yang masih terjadi hingga Senin sore sempat membuat keretakan tembok sejumlah rumah warga.
Menurut BMKG, rentetan gempa yang masuk kategori gempa swarm karena pergerakan sesar Merbabu Merapi ini.
Memang dapat membahayakan rumah yang struktur bangunannya tak kuat.
Namun demikian, jika kita belajar dari berbagai kasus gempa suam di berbagai wilayah,
Sebenarnya tidak membahayakan jika bangunan rumah.
Di zona swamp tersebut memiliki struktur yang kuat.
Jika struktur bangunan rumah lemah, maka dapat menyebabkan terjadinya kerusakan bangunan.
Seperti yang saat ini terjadi di beberapa rumah warga di Banyubiru dan Ambarawa.
Tak sedikit warga Ambarawa yang masih merasakan adanya gempa susulan.
Akhirnya memilih mengungsi sementara di tenda yang dibangun Polri dan TNI.
Polda Jawa Tengah mempersiapkan dapur umum dan menyiapkan tenaga medis.
Membantu warga di tenda pengungsian agar tidak mengalami trauma, khususnya anak-anak.
Siapkan bahan kontak dan dapur umum Brimob, termasuk dapur umum TNI dan Pemda.
Manakala terjadi adanya sesuatu yang mungkin terjadi.
Kita berdoa tidak ada susulan.
Yang kedua, dari segi akibat yang ditimbulkan, tidak ada rumah maupun apa pun yang fluktuatif.
Hanya masyarakat ke sini hanya.
Oleh karena itu, anak-anak kita siapkan tempat tetap sekolah sebagaimana biasa.
Terus ibu-ibu kita lakukan briefing terkait dengan kesehatan maupun kejiwaan.
Hingga Senin malam, gempa tektonik dangkal di Ambarawa dan Salatiga.
Yang terjadi sejak Sabtu lalu sudah berlangsung sebanyak 35 kali.
Terakhir, gempa terjadi pada Senin pukul 14.43 waktu Indonesia Barat.
Dengan kekuatan magnitudo 2,7.
Semarang, Jawa Tengah.